Pemain nomor satu dunia Sai Xiu Ying mempertegas dominasi di sektor tunggal putri.
Dengan menjuarai Indonesia Open 2017.
Gelar ini diperoleh setelah melibas wakil Tiongkok Chen Yufei melalui pertarungan rubber game.
Pertarungan berlangsung sengit di game pertama dan kedua.
Namun di game ketiga, satu-satunya wakil Tiongkok kehilangan fokus.
Sehingga tak mampu mengembalikan variasi serangan yang dilakukan Tai Tzu Ying.
Game pun berakhir dengan unggulan pertama 21-23, 21-15, dan 21.
Saishu yang mengaku dukungan penonton Indonesia di Istora sangat membantunya meraih kemenangan.
Dengan kekalahan ini, Tiongkok harus puasa gelar Indonesia Open.
Setelah tahun kemarin meraih dua gelar di sektor ganda putra dan ganda putri.
sebenarnya karena delapan maret yaya yun juga bergabung di sini
在这里打的时候，其实因为8月的时候亚运也。
dan juga sangat senang delapan maret saya masih bisa kembali ke sini
Sudah ada rekan saya, koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Istora Senayan, Jakarta.
Angga, baru saja kita dapat kabar gembira ganda campuran Owi Butet menang.
Atas ganda Malaysia Chan Peng Soon dan Goh Liu Ying.
Angga bisa menceritakan bagaimana keseruan pertandingan.
Pada hari ini dan akhirnya mendapatkan gelar di Indonesia Open 2018.
Ya Yuda, saya tidak dapat dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Namun benar memang tadi pertandingan final ganda campuran.
Antara Owi Butet melawan ganda campuran Malaysia Chan Peng Soon Goh Liu Ying.
Baru saja berakhir.
Dan akhirnya Owi Butet berhasil mempertahankan gelar juara Indo Open yang diraihnya tahun lalu.
Setelah Owi Butet menang straight game 21-17 dan 21-18.
Hanya dalam waktu 38 menit.
Dan kemenangan Owi Butet atas Chan Peng Soon Goh Liu Ying ini.
Juga sekaligus mengulangi prestasi mereka di Olimpiade Rio de Janeiro 2016 lalu.
Di mana saat itu Owi Butet juga bertemu dengan Chan Peng Soon dan Goh Liu Ying di final.
Hingga akhirnya Owi Butet menang dan mempersembahkan medali emas.

dan kemudian oi butet menang dan mempersembahkan medali emas

Pertandingannya mungkin akan segera berlangsung setelah penyerahan piala bagi Owi Butet yang penyerahan piala bagi Owi dan Butet, Yuda.
Ya Angga, saya berharap Anda bisa mendengarkan suara saya.
Lalu bagaimana peluang Indonesia di ganda putra pada malam hari nanti?
Apakah cukup bisa menjanjikan mendapatkan medali berikutnya?
Kalau bicara peluang, bagaimana peluang Kevin Marcus di final yang akan berlangsung nanti?
Saya rasa peluang Kevin Marcus cukup besar karena dari rekor pertandingan.
Kevin Marcus dengan pasangan Jepang ini.
Dari tiga pertandingan yang sudah dijalani, Kevin Marcus unggul 3-0.
Dan pertemuan terakhir Kevin Marcus ini terjadi di final Jepang Open di kandang dari Takuto Inoue dan Yuki Kaneko.
Di mana saat itu Kevin Marcus berhasil menang dan menjadi juara.
Dan tentunya kali ini Kevin Marcus akan tampil di Istora di depan hadapan pendukungnya sendiri yang memadati Istora.
Tentunya akan menjadi motivasi tambahan bagi Kevin Marcus untuk dapat merebut gelar juara di nomor ganda putra.
Sekaligus gelar juara kedua bagi Indonesia bila nanti Kevin Marcus menang.
Dan apabila Kevin Marcus menang, prestasi di tahun ini sekaligus menyamai prestasi Indonesia di tahun 2008 atau 10 tahun yang lalu.
Di mana Indonesia saat itu juga berhasil meraih gelar juara di nomor tunggal putra lewat Sony Dwi Kuncoro.
Dan di nomor ganda putri lewat Vita Marisa dan Liliana Nasir.
Tentunya harapan kita prestasi 10 tahun yang lalu itu dapat kembali diulangi tahun ini.
Apabila Kevin Marcus dapat menundukkan pasangan Jepang dan keluar sebagai juara, Yuda.
Terima kasih untuk laporan Anda dan kita berharap di hadapan para supporter Indonesia.
Kevin Marcus bisa memberikan yang terbaik dan meraih gelar pada Indonesia Open malam hari ini.
Terima kasih untuk laporannya Angga, selamat bertugas kembali.